Terimalah darah segar persembahan kami.
Ternyata mereka menyembah Kalawangsa.
Kita harus menghentikannya, Kanjeng Sunan.
Ini perbuatan yang musyrik.
Nama kami saja yang mirip.
Tapi sebenarnya kami adalah dua orang yang berbeda.
Anak perempuan semata wayang.
Sebenarnya kami datang ke sini.
Untuk mencari pekerjaan di kadipaten ini.
Apakah kami bisa bekerja di sini, Kisanak?
Bekerja di sini.
Kalau bekerja di sini.
Mau bekerja opo ya?
Aku ndak sanggup membayar kalian loh.
Kami hanya butuh tempat untuk beristirahat.
Tidak mau dibayar.
Tentu saja, Paman Tejo.
Mendapatkan atap untuk bertuduh pun.
Kami sudah sangat bersyukur.
Jaka Tingkir sama Lokajaya.
Boleh bekerja di sini.
Saya belum mampu membayarnya.
Ya, mudah-mudahan kedatangan kalian.
Kami bisa bayar semestinya sama kalian.
Sudah 10 tahun.
Semenjak penyerangan Kalawangsa.
Terhadap Kesultanan Demak.
Terima kasih, Kanjeng Sultan.
Walaupun aku sudah dikendalikan oleh Kalawangsa.
Tapi tubuh ini.
sudah dikendalikan oleh kalawangsa
Sudah menghancurkan Kesultanan Demak.
Dan saya meminta maaf.
Semoga waktu saya dalam penjara.
Bisa menebus kesalahan saya.
Saya melihat ketulusan.
Di dalam ucapanmu.
Saya juga sudah melihat dengan mata kepala saya.
Bahwa engkau dikendalikan oleh Kalawangsa.
Dan kau sudah menjalani hukumanmu.
untuk mencari kekuatanmu
Untuk menjadi Patih Agung.
Mengabdi dan berbakti seumur hidupmu.
Sanggupkah engkau, Patih Agung?
Terima kasih, Kanjeng Sultan.
Kau sungguh sangat mulia.
Sudah memberi kesempatan kepadaku yang hina ini.
Dengan nama Allah.
Di bawah kitab suci Al-Quran ini, Adinata.
Akan mengabdi kepada Kesultanan Demak seumur hidup saya.
Dan kalau saya berkhianat,
Saya akan mendapatkan azab dari Allah.
Inilah alasan kami tidak bisa membayarmu.
Ini selalu sepi.
Apalagi di pagi seperti ini.
Sebentar, Pak, saya ambil makanan.
Ungkapin yang jelas.
Ini, Pak, makanannya.
Bagaimana kamu bisa mengerti apa yang dia ungkapkan?
Pengemis itu selalu datang ke sini.
Jadi saya tahu kalau dia ingin selalu makan.
Padahal kamu tahu sendiri kan.
Kedai sedang sepi.
Bukankah ini bisa merugikanmu?
Kami ini selalu cukup dengan apa yang kita miliki.
Dan satu, aku ini nggak tega loh kalau ngelihat orang yang kelaparan.
Sudah kewajiban saling membantu.
Aku mengucapkan terima kasih, Kanjeng.
Sudah menerimaku kembali di Kesultanan Demak.
Walaupun aku telah.
Melakukan perbuatan yang tidak bisa dimaafkan.
Aku menjadi hamba Allah jika aku berhati dengki.
Tidak mau memaafkan sesama manusia.
Sungguh mulia, Kanjeng.
Aku selalu berharap bisa menjadi seperti panjenengan.
Semua orang bisa berbuat baik.
Dengan caranya sendiri.
Tidak perlu menjadi diriku.
Jadilah dirimu sendiri.
Insya Allah, aku yakin.
Jika niat kita baik, maka akhlak kita pun akan baik.
Perkataanmu sungguh sangat menakutkan aku, Kanjeng.
Aku takut mengecewakan Kesultanan Demak lagi.
Saat ini, kamu sudah dimaafkan oleh Kesultanan Demak.
Kembalilah menjadi Patih Agung yang seharusnya.
Tidak perlu bersikap seperti ini, tidak perlu ragu.
Kamu memang butuh waktu untuk istirahat dulu.
Sebelum kembali bertugas.
Tidak apa-apa, Kanjeng.
Kalau aku beristirahat.
Tentu saja tidak apa-apa, Patih.
Aku yang bertanggung jawab.
Mungkin kamu perlu waktu untuk beristirahat.
Sebelum kembali bertugas.
Terima kasih, Kanjeng.
Aku sangat merindukan sanak saudaraku.
Terima kasih, Kanjeng.
Hati-hati dalam perjalanan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Apa yang kamu lakukan kemarin siang?
Kamu seperti sedang melakukan upacara sembahyang.
Aku tidak mengerti.
Sholat itu adalah kewajiban.
Bagi orang yang memeluk agama Islam.
Agama yang mengajarkan.
Untuk mengimani satu Tuhan.
Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Melalui Kanjeng Nabi Muhammad.
Menyebarkan ajaran Allah kepada umatnya di dunia.
Kita diajarkan untuk berbuat baik.
Ke semua makhluk hidup.
Sehingga kita bisa hidup dengan damai.
Kenapa kamu tidak mengajak
Semua orang untuk memeluk agama Islam.
Kalau semua orang bisa hidup dengan damai.
Seseorang yang ingin memeluk agama Islam.
Itu harus dilakukan dengan hati yang tulus dan ikhlas.
Atas dasar keinginan sendiri.
Tanpa ada paksaan dari orang lain.
Terimalah darah segar persembahan kami.
Ternyata mereka menyembah Kalawangsa.
Kita harus menghentikannya, Kanjeng Sunan.
Ini perbuatan yang musyrik.
Tidak dengan cara seperti itu.
Kita harus membor dulu dengan masyarakat.
Hanya akan mempersulit kita.
lalu apa yang harus kita lakukan kan jensula